Jumlah kasus terinfeksi virus corona 2019 nCoV terus meningkat menyentuh angka lebih dari 5.500 pasien.
Dan setidaknya 131 orang telah meninggal akibat virus ini.
Ya, untuk mengetahui bagaimana detail dan juga apa saja detail penyebaran virus ini,
Kita cek melalui website gisnddata.maps.arcgis.com.
Data dari website ini bersumber dari WHO, CDC, NHC, dan juga Dingshan Yuan.
Di sini kita lihat ya Daniar, ada sekitar total yang terkonfirmasi terduga terkena dengan virus corona ini.
Sekitar 5.578 sampai dengan hari ini.
Dan sebagian besar berada di dataran atau pusat dataran Tiongkok sekitar.
Di sini saya perbesar terlebih dahulu, total dikonfirmasi 5.578 sekali lagi.
Dan sebagian besar berasal dari dataran Tiongkok ya.
Ini akan kita kembalikan lagi menuju ke peta utama.
Di sini juga akan kita lihat lagi ya.
Tadi juga dinyatakan bahwa ada negara-negara lain yang diduga terdapat warga terjangkit virus corona.
Walaupun memang belum terkonfirmasi apakah memang ia menderita penyakit yang disebabkan oleh virus corona tersebut.
Atau masih terduga karena masih diperiksa ya Daniar di sini.
Ada di Thailand, di Hong Kong, Taiwan.
Begitu Jepang dan juga Makau.
Ini bisa Anda lihat ya, titik-titik merah itu adalah titik-titik di mana ditemukannya virus corona tersebut.
Total kematian saat ini mencapai angka 131 dan sebagian besar juga berasal dari dataran Cina.
Di mana di sini terkonfirmasi yang menderita atau menderita penyakit disebabkan oleh virus corona sebanyak 3.500.
Dan kematian mencapai 125 di wilayah Hubei.
Ini kita sudah mengembalikan kembali.
Ke petanya.
Di sini kita lihat sebagian besar masih terdapat di dataran Cina ya, Daniar.
Dan kemudian juga kalau misalnya kita bisa melihat keluar dataran Cina.
Di sini juga ada yang terkonfirmasi atau suspek ya menderita penyakit akibat virus corona tersebut.
Dengan tinggi suhu di atas 38 derajat Celcius.
Ini ada di Bangkok, kemudian juga Kuala Lumpur, Malaysia, Singapura, Taipei,
Dan juga Hong Kong ya.
Belum ke Indonesia dan kita harapkan agar tetap seperti itu, tidak masuk ke Indonesia.
Walaupun sekarang beberapa orang tersuspek sedang terkena demam tinggi 38 derajat Celcius.
Tapi mungkin segera memeriksakan ke rumah sakit terdekat ya.
Kalau misalnya Anda membuka website itu juga telah tertulis bahwa grafisnya terus menaik dari hari ke hari sampai Januari 27.
Nah, untuk itu kita harus tetap waspada terhadap gejala virus corona ini yang mirip flu seperti demam tinggi, sakit tenggorokan, batuk, pilek hingga sesak nafas.
dan penularan corona bisa terjadi dari penyakit
Manusia ke manusia melalui kontak fisik hingga melalui udara.
Jadi jangan lupa pakai masker ya Daniar yang sudah di apa ya di Konfirmasi bisa memfilterisasi ya.
Seperti N95 yang sekarang juga dijual secara bebas.
Kemudian jangan lupa untuk melindungi diri Anda dengan teratur mencuci tangan.
Ini sering kita lupa, basic tapi sering kita lupa.
Serta masak daging dan juga telur, kemudian juga jenis makanan lain yang sampai matang.
Dan pastikan untuk menjaga daya tahan tumbuh Anda dengan minum vitamin atau suplemen penambah.
Kesehatan mungkin ya.
Iya, karena imunitas yang baik tentu saja bisa menangkal beragam macam penyakit ya.
Salah satunya juga dengan virus corona yang ini.
Kita berharap bahwa Indonesia tidak menjadi salah satu negara dengan adanya korban.
Ataupun masyarakat orang-orang yang baru saja pulang dari Tiongkok ataupun bepergian ke sana ya.
Tapi tidak terjangkit virus corona.